Getaran gempa dengan magnitudo 7,4 yang terjadi di barat daya Sumur, Banten juga terasa di Depok, Jawa Barat.
Getaran cukup kencang sehingga warga yang tengah berada di pusat perbelanjaan dan rumah sakit berhamburan keluar.
Seperti inilah suasana warga yang berada di salah satu pusat perbelanjaan yang berada di Jalan Margonda Raya, Depok.
Dan di salah satu rumah sakit di kawasan Depok, Jawa Barat.
Di mana para pasien yang berada di Rumah Sakit Mitra Keluarga Depok berhamburan keluar dan berupaya menyelamatkan diri pasca guncangan gempa.
Terasa sampai dengan wilayah Depok.
Bahkan dalam video Anda juga bisa melihat.
Beberapa pasien yang berhamburan keluar masih mengenakan atau membawa infus.